Aku menginginkan dia menghancurkan lencana Dharma putranya.
Kalau cuma satu saksi tidak bisa dipercaya.
Rupanya kau tidak percaya dengan putraku Dangdi.
Dengan romonya saja aku tidak percaya.
Apalagi dengan putranya.
Hanya akan melahirkan pendusta.
Biar aku ajari mulut.
Apa yang sudah kamu lakukan dengan Arya?
Akan kuhancurkan mulut besarmu itu.
Dia telah meruda paksa Nari Rati.
Waspada, Raden.
Kamu benar-benar ingin dihajar.
Aku tidak takut.
Aku bungkam mulutmu.
Anak kurang ajar kamu.
Cuma bikin malu.
Bunuh saja aku, Romo.
Aku sudah tidak tahan.
Bunuh saja kalau itu membuat Romo puas.
Aku tidak tega untuk membunuhmu.
Dasar tidak tahu malu kamu.
Kalau sampai masalah ini diketahui orang banyak.
Akan sangat memalukan.
Kamu akan hilang kesempatan untuk belajar Dharma Putra.
Mau ditaruh di mana mukaku ini?
Kalau sampai istana tahu.
Anak laki-lakiku adalah.
Aku tahu aku salah.
Tapi ini semua tidak akan terjadi kalau tidak ada sebabnya.
Dengarkan aku dulu.
Ini semua terjadi.
Karena Nari Ratih selalu menggodaku, Romo.
Dia terus-menerus mengikutiku.
Dan dia menyerahkan dirinya padaku.
Bagaimana seorang laki-laki
Bila seorang gadis menyerahkan dirinya padanya.
Aku tidak percaya ucapanmu.
Kamu dirayu seorang gadis.
Apa tidak sebaliknya?
Berkali-kali kamu mengumbar janji.
Kamu.
Seakan-akan kamu yang dirayu.
Cuma orang bodoh yang percaya.
Aryan.
Keluar! Keluar!
Siapa yang membuat ribut di depan rumahku? Kurang ajar.

Arya Dwi Pangga keluar!
Siapa yang membuat ribut depan rumahku?
Ada masalah apa?
Ribut-ribut di depan rumahku, hah?
Empu Hanggareksa yang terhormat.
Gusti Prabu Kertanegara.
Bersama penduduk sekian banyaknya.
Lencana Dharma putranya.
Putraku lulus Dharma Putra.
Dan tukang berkelahi.
Tapi aku tidak.
Aku juga tidak sepintar Dwi Pangga.
Aku juga tidak menodai tempat yang disucikan.
Rupanya berita ini sudah menyebar.
Aku sungguh tidak mengira.
Seorang lelaki bejat.
Dan tidak tahu malu.
Siapa yang sudah berani
Membuat fitnah ini.
Biar aku patahkan batang lehernya.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Kalau putramu itu.
Buat tidak senonoh di Candi Walangdi. Siapa lagi? Ayo, siapa lagi yang jadi saksinya?
Kenapa kalian diam?
Kalau kalian diam, itu artinya kalian tidak punya saksi lagi.
Untuk apa saksi lain?
Aku menginginkan dia menghancurkan lencana Dharma putranya.
Kalau cuma satu saksi tidak bisa dipercaya.
Rupanya kau tidak percaya dengan putraku Dangdi.
Dengan romonya saja aku tidak percaya.
Apalagi dengan putranya.
Pendusta hanya akan melahirkan pendusta.
Kurang ajar! Hangga.
Biar aku
Mulutmu.
Kamu tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja, Kang.
Kalau ada masalah.
Tolong selesaikan dengan baik-baik.
Jangan dengan kekerasan seperti ini.
Dia yang tidak mau baik-baik.
Dia yang cari masalah.
Aku yang mencari masalah kata kalian.
Yang sudah mencaci maki aku.
Yang sudah menjelekkan aku dan juga ibuku.
Perempuan tidak tahu malu.
Tapi lihat sekarang.
Siapa yang datang untuk menolongku?
Kalian kenalkan dia siapa?
Putra dari Empu.
Seorang putra yang sangat terhormat.
Dia datang untuk menolongku.
Karena dia kekasihku.
Juga Kakang Kamandanu.
Sebentar lagi kita akan menikah.
Tunggu, Pak Lastri.
Perkataanku ada yang salah?
Tidak kan, Kang?
Perempuan mana lagi yang akan kamu sakiti hatinya?
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kesalahpahaman ini harus aku jelaskan di sini.
Kenapa Kakang diam saja?
Jelaskan pada mereka, Kang.
Jelaskan pada mereka kalau kau ini adalah.
ini adalah warisanmu